Kita beralih ke informasi lain, Sabtu dini hari kebakaran melanda salah satu bank di dalam area Mabes Polri, Jakarta Selatan.
Kebakaran ini mengejutkan karena terjadi beberapa jam menjelang pelantikan Wakapolri yang baru, Komjen Pol Syafruddin.
Menggantikan Budi Gunawan di Mabes Polri.
Kebakaran menyapu kantor unit Bank Mandiri di lantai dasar Mabes Polri pukul 1 dini hari.
Api diduga berasal dari ruangan komputer dalam kantor yang menjalar hingga ke plafon.
Petugas suku Dinas Pemadam Kebakaran mengerahkan 11 unit mobil damkar dengan 50 personil.
Namun asap pekat yang telah memenuhi ruangan membuat petugas kesulitan dalam memetakan lokasi dan memadamkan api.
Butuh 2 jam lamanya hingga akhirnya petugas berhasil memadamkan api.
Tidak ada korban jiwa karena lokasi kantor dalam keadaan kosong.
Namun kebakaran di area Mabes Polri ini sedikit mengganggu persiapan pelantikan Wakapolri yang baru.
Di Mabes Polri pada hari itu.